Selebgram Muhammad Milen Daru Prakasa atau Millen Cyrus sesekali terlihat menangis saat rilis yang dilakukan di Polres Pelabuhan Tanjung Priok, Jakarta Utara.
Sat Narkoba Polres Pelabuhan Tanjung Priok menunjukkan beberapa bukti berupa 0,36 gram sabu, botol minuman plastik yang dimodifikasi menjadi bong,
Serta sebotol minuman keras yang disita saat menangkap Millen Cyrus dari hotel di kawasan Ancol, Jakarta Utara pada hari Minggu lalu.
Saya hanya minta maaf untuk keluarga saya, mama, dan adik saya, dan keluarga besar saya, dan teman-teman yang saya rugikan. Dan terima kasih kepada Bapak.
Saat ditangkap, Milen diamankan bersama seorang pria. Sementara dua orang masih masuk daftar pengejaran oleh polisi.
Meski sudah ditangkap, status Milen masih sebagai terperiksa karena polisi masih melakukan penyelidikan.
Polisi sementara menempatkan Milen di sel pria mengikuti status jenis kelamin di KTP.
KTP. Ya, sesuai nanti dengan jenis kelamin yang tertera di KTP-nya. Ya.
Ya, sementara di KTP-nya beliau laki-laki.